Kementerian Perhubungan RI belum mengetahui kondisi pilot dan penumpang Susi Air dengan nomor registrasi PKBV yang diduga dibakar usai mendarat di Bandara Paro, Kabupaten Nduga, Papua.
Dalam pernyataannya secara virtual pada kemarin, jurubicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati mengatakan,
Kemenhub saat ini terus berkoordinasi untuk mengetahui perkembangan kondisi pilot dan penumpang Susi Air.
Sementara itu lapangan terbang Paro kini masih ditutup mengingat posisi pesawat yang terbakar.
Ada di tengah landasan terbang, sehingga tidak memungkinkan operasional lapangan terbang tersebut.
Pihak Kemenhub pun meminta penyelenggaraan atau penyelenggara bandar udara untuk meningkatkan keamanan.
Dengan memeriksa boarding pass dan mencocokkan identitas diri dan barang bawaan penumpang.
Guna menjaga keamanan penerbangan.
Kami saat ini terus melakukan koordinasi dan memonitor.
yang saat ini keberadaan penumpang

Saat ini.
tentang sepuluh trik dari setempat penerbangan antiqu
Belum dapat diketahui. Saat

Lapangan terbang tersebut.